Mendampingi Presiden dalam CEO Forum di Australia.
Menteri Perdagangan Zulhas terus mendukung peningkatan perdagangan.
Investasi dan kerjasama bilateral.
Melalui CEO Forum ini, Mendag berharap kerjasama Indonesia-Australia.
Dapat mendorong terciptanya kerjasama Indonesia.
Dengan para pelaku usaha di Australia. Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mendampingi
Dan yang akan datang di sektor kesehatan, pertambangan, infrastruktur, lingkungan, industri,
Jasa profesi, dan pendidikan tinggi.
Kegiatan ini merupakan rangkaian dari agenda Annual Leaders Meeting 2022.
Turut hadir Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Dan Ketua Kadin Arsjad Rasjid.
Mendag berharap Indonesia Australia.
Dapat mendorong terciptanya kerjasama Indonesia.
Dan para pelaku usaha di Australia.
Berdasarkan data Kementerian Perdagangan,
Nilai total perdagangan Indonesia Australia.
Pada Januari-April 2020.
Tercatat sebesar 3,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Ekspor Indonesia ke Australia pada periode yang sama.
tercatat sebesar sembilan ratus sembilan puluh sembilan empat juta dolar as
99,4 juta dolar.

Sementara impor Indonesia dari Australia.
Tercatat sebesar 2,65 miliar dolar Amerika Serikat.
Selain CEO Forum,
Dalam pertemuan dengan diaspora Indonesia di Australia.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan juga berjanji.
Akan memfasilitasi anak muda Indonesia di negeri kanguru itu.
Agar bisa menjadi pengusaha sukses.
Saat meresmikan kantor cabang Privy ID di Sydney, Australia.
Mendag berharap Indonesia dapat dikenal sebagai
Sebelumnya pada tanggal 3 Juli 2020.
Empat perusahaan Indonesia menandatangani.
Tiga nota kesepahaman atau MOU.
Dengan empat importer Australia.
Senilai 3,6 juta dolar Amerika Serikat.
Penandatanganan itu disaksikan.
Direktur Jenderal Perundingan Perdagangan Internasional.